Situasi masih berbahaya, ya kita tidak boleh lama-lama di sini. Baru saja terdengar ledakan, maksud kami.
Tembakan dari arah gedung Lotus.
yang jelas lebih dari satu saya kira itu ya
Dan polisi terus memantau kejadian.
Wartawan disuruh menjauh.
Tembakan, terdengar suara kaca terkena timah panas atau peluru.
Dan awak wartawan semua menepi, juga termasuk pengunjung.
Mengambil posisi yang aman.